Sebuah mesin anjungan tunai mandiri milik Bank Pemerintah di Kabupaten Mojokerto.
Dirusak oleh orang tak dikenal.
Pelaku merusak mesin ATM dengan melempar batako hingga monitornya pecah.
Polisi kini masih menyelidiki pelaku dan motif perusakannya.
Mesin anjungan tunai mandiri yang dirusak milik Bank Rakyat Indonesia ini.
Berada di Jalan Jaya Negara, Kecamatan Puri, Kabupaten Mojokerto.
Kondisi layar monitor pecah hingga mesin mati total.
Rusaknya mesin ATM ini sendiri diketahui Minggu malam.
Mendapat laporan perusakan mesin ATM milik Bank Rakyat Indonesia ini.
Polres Mojokerto langsung melakukan olah TKP dan memeriksa sejumlah saksi mata.

CCTV milik Bank BRI, pelaku sengaja merusak mesin ATM.
Menggunakan batu batako yang dilempar dari depan.
Meski mesin dalam kondisi rusak dan mati total.
Tidak ada uang dalam mesin ATM yang hilang.
Sementara belum ada uang kerugian uang maupun kerugian yang lain dari pihak bank maupun dari nasabah.
Kalau dilihat dari CCTV enggak, yang rusaknya apa?
Kita masih dalami CCTV, kebetulan kami juga sudah koordinasi dengan vendor dari bank untuk mengecek CCTV.
Mesin ATM di Jalan Jayanegara ini diketahui sering kali menjadi sasaran kejahatan.
Bahkan, beberapa kali pelaku mencoba mencongkel dengan linggis.
Hal ini terlihat dari adanya bekas-bekas congkelan pada mesin ATM. Agung Wibowo, Mojokerto.